Saya tidak kepingin apa-apa, saya cuma pengen dia sehat, saya cuma pengen dia bisa menikmati.
Waktu-waktu, kalaupun diberi waktu yang pendek, mereka masih bisa ada orang di dekatnya yang.
Memberikan kasih sayang walaupun di keluarganya mereka terbuang, walaupun masyarakat menganggapnya.
Dia adalah terhina. Dia bukan apa yang dikucilkan, yang tidak pernah diharapkan.
Menularkan penyakit dan bla bla bla.
Meski hujan, suasana di Kampung Dukuh Kupang Timur, Kota Surabaya, Jawa Timur.
Siang itu cukup semarak.
Puluhan orang mendatangi sebuah rumah di kawasan itu.
Perayaan itu adalah hal rutin tiap 1 Desember.
Untuk merayakan Hari AIDS Internasional.
Mereka yang datang adalah ibu dan anak Oda.
Atau orang dengan HIV AIDS.
Di luar perayaan 1 Desember.
Rumah sederhana ini lebih terlihat seperti rumah biasa.
Sejak lebih dari 20 tahun lalu.
Rumah ini dikenal luas oleh Oda di Jawa Timur.
Sebagai Yayasan Abdi Asih.
Pada 1990.
Lilik Setiawati atau lebih sering dipanggil Vera.
Mendirikan Yayasan Abdi Asih.
Sejak itu, dia kerap menjadi rujukan.
Bagi para ibu dan anak pengidap HIV/AIDS di Surabaya.
Hampir setiap hari ada saja Oda yang datang.
Sejak didirikan hingga sekarang.
Vera sudah merawat sekitar 300 penderita HIV AIDS yang terlantar.
Dari jumlah itu, 153.

Disebut demikian karena mayoritas ditinggalkan keluarganya.
Bagi yang masih anak-anak.
Yayasan kadang menerimanya dari dinas sosial setempat.
Yang menyebut mereka sebagai klien untuk dirawat di Yayasan Abdi Asih.
Ketakutan karena menganggap HIV mudah menular.
Dan rasa malu memiliki keluarga pengidap AIDS.
Membuat anak-anak tak berdosa ini ditinggalkan.
Biasanya mereka kalau ibu dan anak datang ke sini.
Biasanya diusir sama warga.
Misal dari Malang.
Yang babynya umur 3 bulan meninggal.
Saya kan koskan di dekat Tumbang Kuning situ.
Kemudian ada lagi, pokoknya banyak yang meninggal, Firman dari Pacitan.
Itu ibu dan anak.
Ketika kos di daerah Anjara diusir ketahuan.
Karena ada juga orang-orang puskesmas ke sana.
Dia untuk tidak tinggal apa, harus periksa.
Waktu itu bau sekali, memang busuk sekali orang semua.
Antar makanan atau apa.
Tapi baunya belum itu.
Kemudian kita bawa ke rumah sakit.
Sudah rumah sakit dapat pengobatan baru tidak bau.
Kemudian warga tahu diusir lagi sampai 3 kali diusir.
Kemudian saya carikan, tidak ada yang tahu tempatnya lagi di Kembang Kuning.
Si Firmannya meninggal, ibunya juga meninggal.
Semuanya kita koskan dengan rahasia.
Bukan tujuan yang kami untuk menipu masyarakat, tidak.
Dia juga berhak, Mas.
Berhak hidup, berhak menikmati.
Dari berdiri hingga sekitar awal 2000-an.
Fokus Lili dan Yayasan Abdi Asih adalah kampanye.
Penggunaan kondom bagi penghuni lokalisasi Doli yang waktu itu belum ditutup.
Lokasi Doli yang tidak jauh dari kantor yayasan membuat nama Lili mulai dikenal.
Saat itu, yayasan inilah yang pertama kali mempelopori kondomisasi di lokalisasi.
Tetapi fokus yayasan berubah saat Lili mengetahui sejumlah oda di Surabaya hidup menggelandang.
Mereka ditinggalkan keluarga serta kesulitan mendapatkan akses medis.
Keadaan menjadi makin buruk saat yang mengidap HIV AIDS adalah anak-anak.
Itulah sebabnya mayoritas dari 153 anak yang terinfeksi HIV AIDS yang dirawat Lili tidak sanggup bertahan lama.
Sebagian besar karena diagnosisnya terlambat.
Jadi ketahuan sudah dengan kondisi.
Mereka yang dengan kondisi yang berat ini akan memang kemudian pengobatannya akan jadi lebih sulit.
Kemudian juga kemungkinan untuk meninggalnya kan jauh lebih besar daripada kalau kita deteksi di awal.
Biasanya jadi kita akan curigai seorang anak itu terkena HIV kalau dia ada kondisi bahwa daya tahan tubuhnya jelek.
Jadi infeksi yang berulang-ulang atau infeksi yang sulit untuk diatasi itu biasanya.
Tanda bahwa daya tahan kekebalan tubuhnya itu tidak baik.
Ini adalah salah satu album foto yang menunjukkan foto-foto para Oda dan juga balita Oda pada saat mereka menjelang hingga kematian menjemput mereka.
Saya tidak akan menunjukkan foto-foto ini kepada kamera karena memang sangat menyedihkan kondisi di saat mereka meninggal dunia.
Tetapi Vera lah yang menunggu mereka, memeluk mereka, memberikan suapan terakhir kepada mereka.
Memberikan susu terakhir kepada para balita ODHA hingga mereka meninggal dunia.
Dia menunggu di sampingnya, memeluk mereka, menunjukkan bahwa para ODHA itu tidak sendiri.
Tidak dibuang dengan sia-sia.
Dari berdiri 1995 hingga sekitar 2007.
Yayasan Abdi Asih menjadi rujukan banyak rumah sakit dan para aktivis HIV AIDS.
Dengan 40 staf dan pendanaan kuat dari beberapa lembaga donor.
Membuat mereka bisa menjangkau banyak oda yang terlantar.
Tetapi kini dengan usia yang beranjak senja, fisik Lilik Setiawati tidak lagi sekuat dulu.
Ditambah hilangnya lembaga donor karena tidak lagi fokus pada isu HIV AIDS.
Membuat Lili hanya mampu mempekerjakan dua orang.
Untuk membantu merawat.
Empat anak Oda yang tinggal bersamanya.
Tetapi toh, semangat Tili masih menyala.
Di tengah keterbatasan, dia tetap menerima anak Oda yang dikirimkan ke yayasan.
Terakhir, Lili menerima balita 1 tahun dari Pacitan Mei tahun lalu.
Tetapi karena sudah stadium akhir, bayi itu hanya bertahan hidup 5 bulan. Dua kali sebulan, Lilik selalu.
Menyempatkan berziarah ke makam para oda yang pernah dirawatnya. Selain berdoa, dia membersihkan makam-makam itu dari
jadi kalau sedang air blog ya kata oda kita akan mengiakannya gitu saya
Kalau sebagian besar tidak mau ikut campur. Minta saya untuk nutup mayatnya aja di rumah sakit aja kita telepon enggak.
Dia, tidak mau ketemu lagi.
Tapi ada juga beberapa yang bisa dihitung dengan jari itu mau turun, oh ya pulangkan aja ke daerah ini, nanti kita jemput di sini.
Jadi kebanyakan mereka hanya sebagian kecil yang mau.
Padahal mereka sudah dikasih tahu ya tentunya.
Udah diberitahu karena dia sendiri yang mengirimkan, dia mengirim atau dari dinas-dinas juga yang bantu mengirim.
Tapi kan juga ketika meninggal kan juga mereka tidak mau tahu.
Memang banyak sih yang bilang apa kalau penyakit.
HIV itu gini, gini, gini, gini. Waduh, aku sudah tutup mulut aja wes.
Suasana di rumah Lilik Setiawati sudah meriah oleh tingkah anak-anak.
Pagi itu, Lilik Setiawati kedatangan seorang ibu dan dua anak perempuannya.
Sang ibu mengidap HIV/AIDS.
Dia mendapatkannya dari mantan suaminya yang sudah meninggal.
Dia menularkan HIV pada anak tertua, tetapi anak keduanya selamat.
Kunjungan sang ibu, sebut saja Mawar, adalah untuk konsultasi pada Lili.
Perlukah dia berterus terang tentang penyakitnya pada keluarga?
Jadi takutnya nanti mereka nggak malah ngasih support, malah menjatuhkan gitu.
Jadi saya takutnya dari situ.
Jadi kalau untuk open status lebih baik saya tutup mulut.
Memang banyak sih yang bilang apa kalau penyakit HIV itu gini gini gini gini. Waduh, iki aku sudah tutup mulut aja.
Kalau sudah itu tutup mulut aja.
Nggak berani banyak komen.
Kalau sudah denger gitu-gitu wes lebih baik diam.
Selain harus minum obat seumur hidup, anak-anak ini juga akan terkena dampak dari stigma HIV AIDS di masyarakat.
Dari dilarang bersekolah hingga yang terburuk seperti dialami anak-anak yang dirawat Yayasan Abdi Asih, dibuang oleh keluarganya.
Jadi kalau secara statistik ya, kalau ada ibu hamil yang HIV, kalau dia tidak mendapatkan terapi sama sekali.
Tapi begitu ibu hamil ini ikut di dalam program pencegahan infeksi HIV untuk ibu ke anak.
Di rumah Lilik Setiawati, empat orang anak tinggal bersamanya sekarang.
Tiga di antaranya sudah dipastikan positif HIV AIDS.
Cerita mereka berbeda-beda, tapi kesamaannya semuanya tidak pernah mengenal orang tuanya.
Orang tua mereka sudah meninggal karena AIDS.
Keluarga mereka yang lain tidak mau lagi mengurus anak anak ini.
Salah satu anak, sebut saja bernama Tommy, berumur 5 tahun, pernah divonis dokter hanya sanggup bertahan 2 bulan.
Karena saat lahir, selain mengidap HIV, juga memiliki tokso di otak dan.
TBC serta.
Buta mata kirinya. Ada juga Naura.
Juga bukan nama sebenarnya.

Dia diserahkan oleh sebuah rumah sakit yang merawat ibunya sampai meninggal.
Karena tidak ada satupun sanak keluarga yang mau mengurus, Lili mengambil dan merawatnya hingga sekarang.
Ya, kan ada fotonya kan, jenengan bisa lihat fotonya.
Dan Naura itu ketiba ke sini tuh ibunya juga dalam keadaan bau, kena banyak nanah, sama dengan Naura.
Nah, harus disembuhkan dengan cara ya pengobatan yang bagus.
Terus minum obatnya tetap Naura itu tetap ada.
Enggak terputus, tapi kan kulitnya hitam sekali dulu.
Hitam sekali karena itu resiko dari dia ketika dibuang juga sama keluarganya.
Ada pengaruh bahwa itu juga akibat dari HIV yang dia hidap? Iya.
Tapi sekarang sudah mulai bersih kan Nora, sudah sehat.
Ya. Nggak kelihatan ya Naura itu kalau dia ya terinfeksi.
Ya, kalau dulu gundul mesti luka-luka mesti kelihatan.
Sekarang kan sudah bagus.
Nah, itu tadi kembali kepada psikologis anak juga ya.
Ketika anak itu nyaman tinggal di tempat yang walaupun tidak bisa menyediakan sesuatu yang indah.
Tapi kan mereka merasa nyaman bahwa ada ibu di sini, ada semuanya di sini.
Ada yang merasa melindungi dia.
Dan itu kan harapan anak-anak biasa.
Selepas zuhur di hari itu, Lili memiliki agenda cukup penting.
Dia harus menuju ke kantor Dinas Sosial Surabaya.
Agendanya adalah meminta tanda tangan kepala dinas untuk pengesahan T4.
Atau surat pengantar bagi orang-orang yang tidak memiliki tempat tinggal.
Setelah satu jam menunggu di kantor dinas.
Surat tersebut keluar dan bisa digunakan untuk rujukan berobat Melati di sebuah rumah sakit daerah.
Melati, bukan nama sebenarnya, adalah salah satu anak pengidap HIV AIDS.
Yang baru beberapa bulan ikut tinggal di Yayasan Abdi Asih atau di Rumah Lili.
Cerita hidup anak 7 tahun ini sungguh luar biasa.
Ditinggal mati oleh kedua orang tuanya yang terinfeksi HIV AIDS.
Melati diasuh oleh keluarga ibunya.
Karena Melati juga terinfeksi, dia ditempatkan di kandang sapi.
Tidak pernah diberi obat.
Keluarganya justru memberinya makan lewat sebilah.
Bambu agar tidak bersentuhan.
Akibat putus pengobatan anti retroviral selama setahun.
Pengobatan Melati harus dikejar lagi.
Lili meminta tolong Arief, seorang relawan, untuk mengantar Melati berobat seminggu sekali.
Melati menjadi prioritas Lili saat ini karena kondisinya semakin menurun.
Tangan kirinya sudah tidak mampu digerakkan.
Ciri khas infeksi HIV AIDS makin terlihat.
Seperti jamur di bagian tubuh dan sering sesak nafas.
Kalau saya tidak merawatnya dengan baik.
Masa kanak-kanaknya dia akan hilang dengan mudah dan punah.
Saya kepingin mereka di antara mereka.
Ada yang sampai ada salah satu di Jakarta mereka sudah bekerja.
Sampai detik ini dia masih minum obat.
Saya tidak kepingin apa-apa.
Saya cuma pengen dia sehat.
Saya cuma pengen dia bisa menikmati.
Waktu-waktu, kalaupun diberi waktu yang pendek.
Mereka masih bisa.
Ada orang di dekatnya yang memberikan kasih sayang.
Walaupun di keluarganya mereka terbuang.
Walaupun masyarakat menganggapnya dia adalah terhina.
Dia bukan apa yang dikucilkan.
Yang tidak pernah diharapkan, yang menularkan penyakit dan bla bla bla.
saya tidak peduli
Saya tidak peduli.
Kita bisa sehat seperti ini karena kita juga rajin minum obat.
Juga pola hidup sehat juga.
Jadi ketika kita menunjukkan diri kita.
Jadi mereka itu akhirnya ada semangat untuk hidup juga.
Sih.
Sesaat selepas subuh adalah rutinitas biasa buat Lili Setiawati.
Setiap hari selama beberapa tahun terakhir.
Dia menjual nasi bungkus.
Mulai memasak pukul 3 dini hari.
Pukul 5, semua masakan sudah siap dibungkus.
Hampir semuanya adalah pesanan rutin dari beberapa warung nasi di dekat rumah.
Sisanya dibeli oleh tetangga sekitar.
setiap hari dua puluh kg nasi dibungkus
setiap hari dua puluh kg nasi dibungkus

Pasti habis sebelum jam 9.
Ini adalah cara Lili dan anak anak asuhnya untuk bertahan hidup.
Uang dari donatur yang kadang tidak rutin.
Jelas tidak bisa diandalkan.
Kalaupun ada, biasanya habis untuk membayar pembantu.
Dan menyisihkan sedikit untuk relawan yang membantunya.
Uang hasil berjualanlah yang menopangnya.
Membayar kebutuhan rumah.
Terutama membeli susu dan biaya transportasi berobat empat anak asuhnya.
Sisa hasil berjualan ini Lili simpan untuk mengantisipasi kebutuhan lain.
Jika ada anak Oda lain yang akan dikirimkan kepadanya.
Mbak Vera kan pertanyaan.
Ada pertanyaan yang mungkin orang-orang juga akan tanya gitu.
Ada sudah seratusan begitu ya anak yang dirawat di sini begitu ya.
Beberapa sebagian sudah meninggal juga.
Nah, mereka ini bagaimana statusnya?
Secara legal formal hukumnya itu bagaimana?
Apakah juga ada serah terima secara resmi dari pemerintah?
Atau dari daerah yang bersangkutan begitu ya.
Ada surat-suratnya atau bagaimana?
Ya, kalau surat-surat kan pasti.
Serah terima kan juga pasti.
Seperti Satria, seperti yang lainnya pasti ada.
Nggak mungkin kan kami terima dengan begitu saja anak-anak yang ini.
Karena gimana pun juga mereka juga punya hak untuk tahu kan nanti.
Seandainya Tuhan memberikan dia usia.
Nah, saya juga kan tidak sembarangan juga menerima.
Tapi kalau memang kondisinya memang tidak bagus.
Dan dia harus diselamatkan. Saya lebih mementingkan diselamatkan dulu.
Tapi selama ini kita tidak, semuanya pasti ada surat-suratnya.
Bagi anak pengidap HIV AIDS.
Seperti anak-anak asuh Lilik Setiawati.
Obat mereka sama dengan penderita dewasa.
Anti retroviral yang harus mereka konsumsi ada dua jenis.
Sampai sekarang, penyakit AIDS belum ada obatnya.
tetapi sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pemerintah menyatakan ARV atau antiretroviral sebagai obat terapi HIV AIDS.
Obat ini terbukti menurunkan angka kematian infeksi HIV.
Menurunkan angka perawatan, menekan jumlah virus HIV dalam darah.
Dan memulihkan kekebalan tubuh yang turun.
ARV juga disediakan gratis.
Pengidap HIV AIDS harus meregistrasi dulu namanya.
Agar mendapat jatah ARV di rumah sakit atau puskesmas yang ditunjuk.
Seperti halnya Melati, salah satu anak asuh Lili.
Tiap bulan dia harus mengambil ARV di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Sekaligus melakukan beberapa tes rutin untuk mengontrol kondisinya.
Di sana, Melati dan pasien HIV AIDS lainnya pasti bertemu dengan sejumlah relawan.
Dibekali dengan kartu pengenal, mereka dengan sigap membantu semua proses pasien.
Dari mulai membawakan kursi roda, membantu penyiapan administrasi pasien,
Mengantarkan obat bagi pasien yang tidak bisa datang.
Hingga teman konsultasi.
Ada 16 relawan di unit perawatan intermediate dan penyakit infeksi atau UPP RSUD Dr. Sutomo.
Hampir semuanya juga mengidap HIV AIDS.
Sebagian besar di antaranya adalah didikan Lili Setiawati.
Kalaupun memang itu sih, memang itu tujuan kita mulai awal, Mas.
Karena kita juga.
Penderita ya di sini.
Kita pelaku juga di sini.
Jadi kita di sini saling mensupport ketika mereka dalam keadaan kondisi yang di bawah.
Jadi mentalnya itu di bawah.
Jadi bagaimana kita bisa meningkatkan fisik ataupun kesehatan mereka itu melalui contoh diri kita.
Jadi kita bisa sehat seperti ini karena kita juga rajin minum obat juga.
Pola hidup sehat juga.
Jadi ketika kita menunjukkan diri kita.
Jadi mereka itu akhirnya ada semangat untuk hidup juga sih dari situ.
Karena kan banyak yang frustasi juga sih ketika dia divonis langsung.
Akhirnya ada juga yang mau bunuh diri kayak atau apa pun lah itu.
Tapi kita kuatkan untuk sebayanya di sini.
Lili melatih sejumlah orang tentang perawatan penderita HIV AIDS.
Kini mereka tersebar sebagai relawan di beberapa rumah sakit di Jawa Timur.
Kuncinya adalah penguatan mental.
Agar pengidap HIV AIDS bisa menemukan kembali semangatnya.
Dan terus disiplin minum obat setiap hari tanpa putus.
Bagi para dokter di Poli UPP RSUD Dr. Sutomo,
Keberadaan relawan-relawan ini sangat membantu memulihkan mental pasien.
Meski sebenarnya dukungan keluarga jauh lebih efisien.
Untuk penguatan kondisi pasien HIV/AIDS.
Mungkin 1-2 bulan belum tertarik untuk didampingi keluarga.
Maka kita tawarkan, kira-kira mau nggak relawan akan dampingi.
Kalaupun mau, boleh memilih sendiri.
Mohon maaf, dari kelompok pengguna narkoba suntik.
Atau dari relawan kelompok waria.
Atau kelompok pekerja seksual.
Itu sangat membantu karena mungkin historinya hampir sama.
Sehingga cara penyelesaiannya mungkin jauh lebih mengena dibanding.
Kalau bukan kelompoknya.
Dan itu pilihan pasien.
Meskipun pilihan yang nomor satu yang kita dorong adalah keluarga.
Di usia yang kian senja, Lili Setiawati masih tidak mau berhenti.
Meski anak-anaknya kadang meminta sebaliknya.
Lili tetap bergeming.
Baginya, merawat penderita HIV AIDS terlantar bukanlah pilihan.
Tetapi itu panggilan yang membuatnya akan terus menerima mereka.
Yang dibuang karena mengidap HIV/AIDS.
Dia yakin anak anak yang sudah hidup mandiri.
Akan bangga pada perjuangan ibunya untuk kemanusiaan.
Karena saya udah terbiasa melihat, jadi lebih apa namanya, terbiasa aja.
Sebenarnya nggak yang takut melihat para penderita HIV dan sebagainya.
Karena saya dibesarkan dengan melihat mereka, bersinggungan dengan mereka dan sebagainya.
Mungkin yang jadi apa namanya, jadi garis besarnya adalah, well, ketika kami bisa hidup dengan mereka.
Tanpa terkena berbagai macam stigma yang sudah di masyarakat.
Harusnya semua orang pun bisa melihat dan
Namanya bisa berlaku yang sama sebenarnya.